Ya Indra, ini sebenarnya sebagai seorang ibu juga melihat hal seperti ini.
Saya menjadi miris meskipun hal yang sangat klasik ya, selalu berulang.
Joki 3 in 1, dan tadi adalah gambar seorang ibu yang menjadi joki 3 in 1.
Bersama anaknya terjaring razia meski sudah bersembunyi di atas jembatan penyeberangan orang.
Petugas yang telah memegang data para joki 3 in 1 ini tetap mengamankannya.
Meski ia menangis meraung-raung.
Razia rutin ini dilakukan petugas untuk menertibkan para joki.
Mereka adalah joki yang jasanya biasa digunakan oleh pengendara mobil.
Yang ingin melintas di jalur wajib berpenumpang 3 atau 3 in 1.
Selain menertibkan para joki, petugas juga menertibkan para pengguna kendaraan.
Yang sengaja parkir di pinggir jalan.
Untuk menunggu waktu pemberlakuan 3 in 1 selesai.